Operator seluler Telkomsel ini akan menghadirkan layanan 5G secara komersial di Indonesia setelah lulus uji layak operasi 5G pada 19 hingga 21 Mei 2020.
Layanan 5G bisa mulai dinikmati tanggal 27 Mei 2021 mendatang secara terbatas di beberapa wilayah di Jabodetabek.
Setelah lulus proses ULO, Telkomsel resmi mengantongi surat keterangan layak operasi atau SKLO 5G dari Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Telkomsel menjadi operator seluler pertama di Indonesia yang resmi menggelar layanan 5G.
Di tahap awal, Telkomsel menggunakan pita frekuensi 3, atau 2,3 GHz.
Untuk menyelenggarakan layanan 5G.
Telkomsel juga berjanji tarif layanan itu akan terjangkau oleh seluruh lapisan masyarakat Indonesia.
Rencananya layanan 5G sudah bisa dinikmati pada tanggal 27 Mei di 6 lokasi di Jabodetabek.
Yakni Kelapa Gading, Pondok Indah, PIK, BSD, Widya Chandra, dan Alam Sutra.
Ke depannya, kota dan lokasi prioritas di luar Jabodetabek juga akan menyusul.
Ekosistemnya maupun capital expenditure yang kita harus gelar cukup masif.
Sehingga tentu saja kita tidak bisa menggelar.

Sehingga aspek keekonomiannya tidak dapat.
Sehingga kita akan melakukannya secara bertahap sambil kita mengedukasi pasar.
Kalau ditanya berapa tahun, terus terang belum ada yang tahu mungkin.
Tapi kalau kita belajar dari 4G, pertama kali dikenalkan di Indonesia itu 2014.
Sekarang 2021 sudah masif 4G-nya.
Kalau 4G misalnya butuh 6 tahun, bayangan saya 5G harusnya butuh waktu yang lebih pendek.
Karena teknologi begitu ya, makin canggih biasanya makin cepat implementasinya.